Ada apa, Mas Pur?
Ini Mbak, saya mau minta sumbangan.
Masya Allah, Mas Pur, masih muda, masih fisiknya kuat.
Kok minta-minta kayak pengemis aja?
Emang udah gak ngojek lagi apa?
Udah maaf ya, aku masak dulu.
Pur. Apaan sih, Jack?
John, kenapa kamu gak mau bantuin si Pur?
Si Pur kan temen kita.
Tapi aku kan bukan warga RW kamu, cuy.
Tis, katanya lu mau bantuin gue nyariin dana.
Kok malah di sini?
Saya lagi ngajakin ojak buat bantuin juga.
Lu emang temen gue paling baik.
Kalau gue nggak bisa ngumpulin dana buat Agustusan.
Mau ditaruh mana muka gue?
Ya ditaruh tempat biasanya lah, cuy.
Mama belum tahu ah.
Ya kagak bisa begitu.
Mama kan mesti mikir dulu.
Ya udah deh, Mama lagi sibuk nih, lagi masak.
Lagi Mila pikirin, tapi masih setengah mateng. Satu untuk semua untuk satu. semua, Update status. Lucu itu lihat tiga tukang ojek cupu kompak. CK CK CK CK.
Pokoknya kalau laki lu masih pecicilan, suka mancing kagak pulang-pulang, lu jangan.
Mau diajak balik lagi ke sono.
Sebenarnya Mila kangen be sama Bang Gopur.
Cemen amat lu.
Eh, maaf Bang Ojak, Anis bukan mau ngojek.
Gue bukan nawarin ojek.
Mau minta sumbangan buat 17-an.
Ada suratnya nggak?
Surat? Emang pakai surat?
Ya iyalah, minimal dari RT dan RW.
Bagus lagi dari Pak Lurah.
Kalau enggak, ntar Bang Ojak dikira pungli.
Udah ya, Anis buru-buru. Iya deh.
Mau nanya, Rawa Bebek 13 masih jauh gak?
Masih jauh, Neng.
Masih di ujung jalan sana.
Saya anter ya.
Gak usah, saya jalan kaki aja lebih sehat.
Ada apa, Mas Pur?
Ini Mbak.
Saya mau minta sumbangan.
Masya Allah, Mas Pur.
Masih muda, masih fisiknya kuat.
Kok minta-minta kayak pengemis aja?
Emang udah gak ngojek lagi apa?
Pur. Apaan?
Cak? Warga kagak mau ngasih sumbangan.
Kalau kita kagak bawa surat dari Pak RW.
Kok Pak RW nggak ngasih tahu gue ya?
Mana gue tahu.
Dah, lu minta suratnya Pak RW.
nah makasih pak
Duitnya dapat banyak, coy.
Kan gak kerja.
Aku tahu, cuy.
Ya tahu dong, cuy.
Biar nggak jadi pelupa.
Dawet biar nggak lupa, cuy.
Ada apa, Pur?
Warga nggak mau dimintain sumbangan.
Kalau nggak ada surat resmi dari RW.
Emang lo dimintain duit sebelum bikin surat?
Bapak bisa aja.
Eh, gue tuh tadi nyindir lo.
Ini Mas ongkosnya.
Sekalian buat sumbangan 17-an ya, Mas.
Mas ini panitianya?
Ada surat pengantar dari RW.
Enggak.
Narikin sumbangan buat
Belasan.
Bisa marah para pahlawan kalau kemerdekaannya nggak dirayain.
Oh iya sih, kenapa?
Kalau gitu aku jadi ikutan lomba makan kerupuk.
Biar menang, kamu minum es dawet aku dulu, cuy.
Bunga, ojek.
Iya, Bang Ojak.
Jangan ngobrol kelamaan sama dia, sawan ntar.
Kopi pahitnya satu, Pok.
Kenapa lagi sih lu?
Ani lagi ya.
Bukan, Pok. Ini soal 17-an.
Bikin kepala saya.
sampai jumpa lagi